Inilah Kulsum, wanita kelahiran tahun 1930 ini.
Merupakan warga lingkungan Gajah Oling, Kelurahan Temenggungan, Banyuwangi, Jawa Timur.
Siapa sangka wanita yang akrab dipanggil Mbah Sum ini.
Merupakan salah satu pembatik tulis tradisional.
Yang diklaim tertua di Kabupaten Ujung Timur Pulau Jawa.
Nenek 92 tahun tersebut mengaku belajar membatik.
Sejak duduk di bangku kelas 5 sekolah dasar pada zaman Jepang.
Dirinya pertama kali belajar membatik menggunakan bahan daun atau kertas.
Kemampuan membatik Mbah Sum didapat secara turun-temurun dari keluarga.
Yakni dari ibunya.
Dari 12 bersaudara, Mbah Sum satu-satunya yang meneruskan tradisi.
Membatik di keluarganya.
Hebatnya, wanita yang tinggal sendiri di rumahnya itu melakukan
Semua proses membatik seorang diri.
Mulai dari menggambar pola hingga mewarnai.
Awalnya Mbah Sum membatik di dalam rumah.
Tetapi karena penglihatannya yang mulai terganggu,
Kini ia memilih mengerjakan di samping rumahnya.
Biasanya, Mbah Sum memulai aktivitas membatik sejak pagi hingga sore hari.
Dengan menggunakan tungku dari batu bata yang menyala serta kayu bakar.
Mbah Sum konsisten menggunakan kayu bakar hingga saat ini.
Karena hasilnya lebih bagus dibanding menggunakan kompor.
Satu lembar kain batik bisa dikerjakan oleh Mbah Sum selama 5 hari.
Mulai dari membuat pola hingga pewarnaan.
Dalam sebulan, dirinya bisa membuat 10 lembar kain batik.
Beberapa motif yang sudah dibuat di antaranya gajah oling.
Gringsing, kopi pecah, kangkung setingkes, sekar jagat, paras gempal, dan banyak lainnya.
Batik tulis buatan Mbah Sum.
Biasanya banyak dipesan oleh sanggar batik serta para pelanggan yang datang dari luar kota.
Seperti Surabaya, Bali, Malang, hingga Jakarta.
Sementara satu lembar kain batik tulis dijual dengan harga Rp550.000.
Terkait pewarna dan bahan untuk membatik, dia memilih membeli dari Yogyakarta.
Karena selain lebih murah, pilihan warnanya juga lebih banyak.
Saya mulai kecil.
Dididik batik sama orang tua.
Saya belajar sama daun, sama kertas gitu.
Kalau dapat uang apa nggak senang?
Kalau kerja gitu saya payah ya kan.
Kesulitannya apa, Mbah? Membatik tulis nih, Mbah?
Kalau hujan tidak bisa nulis, tidak bisa batik.
Ada hari-hari khusus, Bang, untuk membatik, Bang?
Tidak ada, kalau ada orang susah payah saya baru berhenti batik.
Kami balik terus, Mbak.
Tidak pernah berhenti.
Apa saja dibuat saya.
Apa? Semua contohnya, Bah.
Contohnya tidak ada, terjual sudah.
Gringsing, terus kopi pecah, moto pitik, sekar jagat.
Terus gajah uling, kangkung setingkes, macam-macam, Nak.
Sementara itu, budayawan Banyuwangi.
Aekanu Haryono mengatakan dirinya mengapresiasi.
Apa yang telah dilakukan oleh Mbah Sum.
Meski usianya sudah 92 tahun, proses pembuatan batiknya berbeda dengan yang lain.
Yang menarik dari Mbah Sum, dia fokus dengan setiap tahapan pembuatan batik.
Corak dan warna pembuatan batik tulis milik Mbah Sum masih klasik.
Selain itu, Mbah Sum diklaim sebagai pembatik tulis tradisional.
Yang ada di Kabupaten Ujung Timur Pulau Jawa.
Proses dia membatik itu nampaknya sangat berbeda dengan yang lain.
Karena saya melihat dia fokus.
Saya apa itu namanya nggak melihat tangannya yang gemetar atau.
Yang menarik dia itu kalau melakukan batik itu seperti fokus dan kontemplatif.
Seperti meditasi begitu dia.
Saya cukup bangga karena Mbah Sum sebagai sosok perempuan.
Meskipun sudah tua, tetapi dia tidak menyerah.
Justru malah menjadi contoh.
Atas ketekunannya terus-menerus selama lebih dari 50 tahun membatik tulis,
Serta melestarikan dan mengembangkan budaya batik Indonesia.
Mbah Sum mendapat penghargaan sebagai penjaga tradisi.
Oleh Yayasan Batik Indonesia pada 2021 di Jakarta.
Selain itu, ia menekuni batik tulis tradisional.
Tidak lain untuk melestarikan budaya nenek moyangnya.
Ketekunan dan ketelatenan Mbah Sum tersebut layak dicontoh oleh semua kalangan.
Karena menekuni seni batik tulis tradisional sejak belia.
Saat ini, Mbah Sum bisa disebut sebagai pembatik tulis tradisional tertua.
Yang masih bertahan di Banyuwangi.